Sebuah bus penumpang jurusan Magelang, Jakarta terbalik dan terjun ke sawah di Pemalang, Jawa Tengah.
8 penumpang tewas dan puluhan lainnya luka-luka.
Bus pariwisata yang syarat penumpang terjun ke areal persawahan Jalan Raya Desa Beluk, Kabupaten Pemalang.
Delapan penumpang tewas dan warga sekitar langsung berupaya untuk mengevakuasi korban.
Ke sejumlah rumah sakit di Randu Dongkal dan Pemalang.
Hingga Minggu pagi, bus masih berada di areal persawahan.
Kecelakaan bus juga terjadi pada Minggu dini hari.
Kecelakaan diduga karena rem bus blong.
Masih diselidiki apakah kecelakaan ini akibat kelalaian pengemudi yang tidak memeriksa kondisi kendaraannya terlebih dahulu atau tidak.
Bus syarat penumpang bernopol HA 1409 EA ini ringsek setelah terbalik dan terjun ke area persawahan di Desa Beluk, Kecamatan Belik, Pemalang, Jawa Tengah.
Sedikitnya, 8 penumpang tewas.
8 penumpang yang meninggal dunia, 4 di antaranya meninggal di lokasi kejadian akibat tertindih badan bus.
Sementara 4 korban lainnya meninggal dunia di rumah sakit saat menjalani perawatan.
Korban tewas telah dibawa ke Rumah Sakit Mardotila, Pemalang.
Sedangkan puluhan penumpang terluka mendapat perawatan di Rumah Sakit Citra Medika dan Rumah Sakit Mardotila, Pemalang.
Menurut salah seorang korban selamat, kejadian berawal ketika bus Handoyo melaju dari arah Purbalingga menuju Jakarta melewati Pemalang.
Tujuan Bekasi, kejadian mobil oleng.
Kata dari sopirnya rem blong.
Pokoknya di jalan itu udah oleng, pokoknya mobil itu kebalik kayaknya 3 kali.
Seingat saya, keluarnya itu nggak tahu gimana, pokoknya saya keluar merangkak ke sawah.
Pokoknya merangkak tiga, pokoknya merangkak lari.
Udah gitu aja.
Lihat di TKP dan pengakuan pengemudi, sementara rem blong.
Blong, kemudian di samping itu jalan menurun.
Pengemudi mengatakan bahwa sudah berupaya untuk menurunkan persneling, namun tidak sampai karena jalan menurun curam.
Supir bus Agustianto selamat dan kini menjalani pemeriksaan di unit Laka Lantas Polsek Randudongkal, Pemalang.
Polisi masih melakukan pencarian identitas terhadap 8 korban meninggal.
Kasus kecelakaan maut ini ditangani Satlantas Polres Pemalang.